Ini uang hasil jualan layangan positif 300.000 hasilnya.
Buat bayar utang. Loh, 300 kurang iki. Aku juga ada uang 200.000 dari hasil jualan kueku tadi. Wah. Nih, itu kan pas. Nih, iya kan? Pas kan? Eh, masih kurang. Iki panggah kurang lho, Sean. Mas, mas, mas, mas. Aduh. Hei, hei. Aduh.
Terminal bus, tau nggak? Mas, dengerin ya. Tindakan kalian meminjamkan uang dengan bunga yang tinggi aja itu udah salah.
Ya Allah, Pak De, Pak Satpam, duitnya Mak Empok belum ada. Ada mah cucian nih. Nih, nih. Eh.
Emang kita dikira maling cucian, maling jemuran. Kita tuh lagi.
Utang kok dibayar pakai cucian, maksudmu apa? Apa?
Kalau berani jangan nama perempuan. Betul.
Security. Wes, iki masalah utangku, masalah tanggungane bocah iki.
Dan sampai sekarang belum bisa bayar, kamu gak usah ikut-ikut orang lain.
Nggak kenal sama ini.
Memet apa itu?
Aduh, untungnya agak kena ini bak cucian saya. Kalau kata kena mah patah. Sopo meneh?
Iya bener. Seharusnya menunjukkan jiwa perasaan. Perasaannya belakang, baru gayanya dulu. Emang nggak tega ngelihat dia pinggangnya sakit? Ya.
Kasihan banget sih kalau encok ya. Nah, Pak De, andai kata pinggang saya kagak sakit, saya yang lawan.
Saya tuh. Kok manis let dirai kabeh lho. Nah, daripada nggak ada lawan, ya. Sementara saya bawa dulu.
Ya. Capek waktu nih ngurusin kalian doang. Pak Ustadz, Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Pak Ustadz.
Tenang, tenang. Ngomongnya pelan-pelan, santai. Iya benar-benar. Ya, pelan-pelan. Ya, Bukan itu Pak Ustadz. Apa sih? Pak Ustadz. Iya. Ada preman. Iya.
Lagi nagih utang, utang positif. Utang positif. Ada preman lagi nagih utang adanya positif. Betul banget itu. Betul banget. Astagfirullahaladzim.
Maaf deh, mendingan saya jaga gerbang aja. Takut-takut itu preman bawa teman, ya kan?
Wah, bilang aja penakut.
Kalau takut jangan sendiri. Yuk gue temenin. Ya.
Mana duitnya?
Ini uang hasil jualan layangan positif.
Ribu hasilnya. Buat bayar utang.
Aku juga ada uang 200.000 dari hasil jualan kueku tadi. Nih. Itu kan pas. Nih, iya kan? Pas kan? Masih ada.
Iki.
Jangan teriak-teriak, udah kayak terminal bus, tau nggak?
Mas, dengerin ya. Tindakan kalian meminjamkan uang dengan bunga yang tinggi aja itu udah salah.
Udah gitu nagihnya kasar lagi kayak parutan kelapa.
Yang penting duit bos kita kembali.
Ini tugas kita preman nagih utang, duit harus bayar dengan duit.
Soalnya kalau nggak dibayar, aku dimarahin bos.
Iya bang, tapi kita minta waktu.
Tadi juga saya bayar.
Iya, tapi jangan gitu.
Positif, positif, sabar ya. Positif nggak perlu bayar ya.
Karena saya, Ustadz Musa, Ustadz Zaki, kami bertiga ini sudah patungan.
Untuk membantu membayar.

Ini tolong diterima.
Hitung, ntar kelebihan lagi tuh.
Sebelum kita pergi ya.
Salam dulu lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dulu.

Nah, ini untuk semuanya tolong dengarkan ya.
Lain kali jangan pernah meminjam uang kepada rentenir ya.
Karena selain rentenir yang kena dosa.
Kalian pun yang meminjam uang terhadap rentenir ikut kena dosanya ya.
Dan untuk Mas Jaka segera mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala.
Iya, Pak Ustadz.
Aye gak akan minjem lagi ke rentenir.
Untung tuh ada temen-temen.
Po, Ustadz pada tuh.
Dan untuk kalian, anak-anak sekalian.
Walaupun niat kalian itu baik untuk membantu positif.
Tapi tetap kalian akan mendapatkan hukuman.
Dari Abu Hurairah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Perhatikan ke depan.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurobi dunya.
Barang siapa yang melapangkan satu kesusahan di dunia dari seorang mukmin.
Maka Allah akan melapangkan darinya satu kesusahan di hari kiamat.
Pak Ustadz, waktu itu Pak Ustadz, saya lagi makan ya Pak Ustadz.
Terus nasinya tuh hilang, Pak Ustadz.
Ustadz.
Berarti itu termasuk utang nggak, Ustadz?
Kamu ya, aduh Lukman, kamu itu lupa Lukman, bukannya nasi kamu tuh diambil. Kamu itu makan Lukman, tapi.
Cuma sedikit. Habis itu kamu kasih ke Haikal karena kamu gak suka sama semur daging.
Lukman. Iya, makanya aku makan. Tapi kan setengahnya sama Sobri diambil dagingnya. Makanya aku makan.
Setengah, ayamnya setengah, dagingnya setengah, nasinya setengah. Jadi intinya makanan itu bukan.
Hutang karena nggak dikasih ke Sobri maupun Haikal. Karena pada waktu pembagian makanan.
Ustadz ada di situ dan semua udah kebagian porsi, tapi kamu lupa habis pak. Nah, besok-besok.
Kalau habis makan, tulis di buku, aku habis makan. Habis mandi, tulis aku habis mandi. Semua tulis.
Nah, tapi satu yang penting, kamu jangan lupa naruh bukunya.
Nanti kalau kamu lupa naruh bukunya, lupa terus. Paham tuh? Kita terusin lagi ya. Baik. Baik, ini ijazah saya udah, Ustazah Nurul udah, Ustadz Musa udah.
Assalamualaikum. Iya, Kiai.
Ya. Iya, alhamdulillah udah ijazah sudah saya dapatkan semuanya, sudah saya kumpulkan juga.
Terus data-data pesantren juga sudah saya kumpulkan semua. Ya. Astagfirullahalazim ya.
Iya, Kiai. Heeh. Iya, ya udah nanti suratnya segera saya buat terus saya langsung kirim ke kecamatan. Iya.
Terima kasih. Ya, assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim, surat, surat. Ya Allah.
Tuh, Kal, aku ini masih bingung tenan pelajaran tentang listrik-listrik loh. Ora mudeng tenan aku.
Aku juga ngerti pelajaran listrik, Ismail. Gak mudeng.
Wah, kebetulan banget tuh ada Ustaz Zaki.
Ustadz, maaf Ustadz, boleh ke sini sebentar ya Ustadz?